Hari ketiga banjir di Demak, Jawa Tengah belum menunjukkan tanda-tanda mulai surut.
Di sejumlah titik bahkan ketinggian air masih mencapai 3 meter.
Inilah pantauan udara banjir yang meredam Demak akibat kembali jebolnya tanggul Sungai Wulan.
Ada 11 kecamatan yang dilanda banjir.
Wilayah terparah banjir Kabupaten Demak berada di wilayah Kecamatan Karanganyar, Demak.
Di sejumlah desa seperti Desa Ketanjung, Babadan, ketinggian air masih mencapai 2 hingga 3 meter.
Sementara itu, Balai Besar Wilayah Sungai Pamali Juwana dan Kementerian PUPR terus berupaya menutup tanggul Sungai Wulan yang jebol.
Puluhan ekskavator dan alat berat terus bekerja menutup tanggul Sungai Wulan yang rusak.
Tanggul sepanjang 20 meter yang jebol di Desa Ketanjung Demak masih terlihat rusak parah.
Aliran air Sungai Wulan pun masih membanjiri wilayah permukiman warga.
Tak hanya meredam permukiman warga, banjir di Demak juga meredam kompleks makam Sunan Kalijaga di Kadilangu.
Tampak dari video amatir ini, banjir
Tinggi 30 hingga 50 cm merendam seluruh area makam.